Beralih ke informasi lain, tim kuasa hukum Rizieq Shihab Rabu siang kembali mendaftarkan gugatan sidang pra-peradilan terkait penangkapan dan penahanan pimpinan Front Pembela Islam tersebut di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tim kuasa hukum menilai ada cacat hukum dalam proses penangkapan dan penahanan terhadap kliennya.
Pasalnya, Rizieq Shihab ditangkap dan ditahan berdasarkan dua surat perintah yang berbeda, sedangkan dalam peraturan Kapolri hanya boleh satu surat.
Selain itu, dalam kasus pelanggaran protokol kesehatan di Petamburan, Jakarta Pusat, Muhammad Rizieq Shihab seharusnya tidak ditahan.
Pasal 93 Undang-Undang Karantina Kesehatan hanya diancam 1 tahun penjara dan denda maksimal 100 juta.
Namun ternyata pasal tersebut dicampur adukan ke dalam pasal pidana umum sehingga pihaknya menilai ada cacat hukum.
Kita berpendapat alasan gugatan kita.
Penahanan Habib Rizieq yang ditahan dengan pasal 160 KUHP itu tidak relevan dan menyimpang dari ketentuan hukum acara pidana.
Di mana peristiwa hukum yang terjadi adalah peristiwa hukum pelanggaran protokol kesehatan di Petamburan.
Tapi dibawa ke hukum pidana kejahatan pasal.